Kita akan bahas lebih lanjut bersama Ketua PGRI Ibu Unifah Rosyidi yang sudah terhubung melalui Zoom.
Selamat siang, Bu Uni.
Selamat siang Mbak Eva, apa kabar?
Baik, Bu Uni.
Bu Uni, bagaimana kemudian PGRI menilai program organisasi penggerak yang dikeluarkan oleh Menteri Nadiem Makarim ini?
Ya, kami kan sudah nyatakan di dalam berbagai kesempatan bahwa kami tidak ikutlah ya di organisasi penggerak karena memang dari beberapa aspek itu memang menurut kami tidak tepat.
Tidak tepat waktunya, tidak tepat sasarannya, tidak tepat metodenya gitu ya.
Jadi tidak tepat juga bagaimana proses pelaksanaannya.
Jadi menurut kami ada yang lebih penting saat ini yang harus dipikirkan oleh kementerian daripada memaksakan untuk melaksanakan POP di situasi pandemi.
Oke, bahkan PGRI pun menarik diri begitu ya, Bu Uni. Apa alasannya, Bu?
Alasannya ya nggak tepat karena saat ini yang diperlukan kita lihat di realitas.
Siswa atau mahasiswa itu memang banyak yang kesulitan lah melaksanakan pembelajaran itu.
Gimana kalau untuk membantu subsidi mereka?
Cukuplah itu buat siswa dan guru, tambahin sedikit atau gimana gitu.
Terus kemudian penetapan kriterianya ya kok ya nggak jelas.
Sekarang kalau mau melatih, apa yang akan dilatih?
Dan program semacam ini bukan program baru, Mbak. Mohon maaf.
Di waktu 2013 ada program kurikulum 2013.
Itu ada program yang sangat bagus, yaitu pelatihan untuk tim pengembang, tim inti,
Sampai ke bawah itu dirancang selama setahun.
Mereka para ahli kurikulum.
Dan di kementerian tuh banyak lembaga-lembaga di daerah yang mereka berpengalaman.
Kenapa enggak itu di empower supaya lebih hemat gitu.
Oke, jadi PGRI menilai ini sebetulnya bukan langkah baru begitu ya, Bu Uni?
Menurut saya bukan baru karena pernah ada apa yang disebut secara masif pelatihan yang besar-besaran.
Melibatkan guru ya, tetapi lebih terstruktur dan jelas sasarannya gitu dalam rangka untuk ini.
Sosialisasi ataupun bagaimana kita pembelajaran di kurikulum 2013.
Itu guru-gurunya banyak yang bagus jadi.
Karena terstruktur itu mulai dari tingkat tim pengembang, tim inti gitu sampai di bawah.
Sampai di kabupaten kota.
Tapi sebetulnya PGRI sendiri sempat mendapatkan sosialisasi atau tidak, Bu, soal program organisasi penggerak ini?
Apa yang ditangkap PGRI?
Iya, kita sih baik-baik aja, kita ikut. Bahkan kita sama seperti keterangan dari LPPE Ma'arif gitu.
Kita sudah agak diancam 2 hari kita di hold tidak boleh masuk katanya.
Tidak memenuhi syarat gitu. Walaupun semua dokumen sudah kita sampaikan, disebut tidak memenuhi syarat.
Karena kami didirikan tahun 1945, di tahun 45 belum ada notaris, baru keluar suratnya itu 57, dianggapnya itu tidak memenuhi syarat.
Sampai saya bilang benar nih nggak memenuhi syarat.
Begitu dikeluarkan.
Itu kaget sekali, ada korporasi, ada yang kami anggap ini apa benar.
Ini loh, ini uang negara loh, ya.
Dan situasi pandemi gitu untuk pelatihan besar-besaran.
Apakah ia betul mau menggerakkan perubahan mutu guru?
Apakah sudah ditanya gurunya perlunya apa gitu.
Jadi kita belum pernah memetakan tentang mutunya guru itu sekian.
Yang harus dites itu.
Yang harus dilatih itu seperti apa itu di dalam program itu belum jelas.
Belum lagi kita belum lagi dalam keadaan physical dan social distancing.
Gimana kita mau melatih gurunya gitu.
Artinya PGRI selama ini tidak pernah diajak bicara begitu ya Bu ya?
Pada saat penggodokan program organisasi penggerak.
Karena kan ini memang program tujuannya adalah untuk guru.
Tapi kemudian problematika yang terjadi di kalangan guru ini juga PGRI.
Selama ini sempat diajak bicara atau tidak, Bu?
PGRI sih boleh dikatakan hampir nggak pernah diajak bicara apa-apa lah.
Nggak pernah jalan-jalan sendiri aja gitu kan.
Padahal kami menangkap, kami kan real ya.
Punya anggota real, punya kantor real gitu.
Jadi tiap waktu kita punya forum-forum gitu.
Jadi kan kalau dahulu masih ada peta kompetensi.
Sekarang kan kita nggak punya peta kompetensi.
Katakanlah, kalau kita mau lakukan pelatihan.
Apa sih yang dilatih? Betul nggak?
Yang melatih itu apa namanya kredibel lebih dari yang kebutuhan guru.
Kan harus dikasih input dulu, di daerah itu kurangnya seperti ini.
Guru SD kurang kemampuannya seperti ini.
Kira-kira level kompetensi apa yang mau dicapai gitu.
Itu kan memerlukan sebuah kajian yang mendalam.
Nah, kami belum melihat itu.
Jadi kami berpikir sudahlah.
Sekarang lagi zaman susah.
Dana itu cukup besar.
Lebih baik untuk para siswa.
Tadi Muhammadiyah mengatakan mahasiswa.
Untuk guru gitu kan.
Itu mungkin lebih tepat.
Kalau mau diperbaiki yang akan datang.
Nggak usah buru-buru.
Lagi beresin dengan.
Tahun berikutnya dimulai lagi rekrutmen dengan standar yang jelas.
Kalau kami tadi lihat dari Pak Menteri.
Itu mengatakan bahwa.
Oh, jangan khawatir bahwa semua organisasi.
Yang sudah dinyatakan dapat akan mengikuti.
Nah, kalau ini namanya bukan evaluasi dong.
Apa yang ditangkap kalau begitu menurut Bu Uni?
Tapi jalan-jalan terus gitu.
Kan ini bagi kami rasa keadilan.
Masalah kebutuhan guru.
Masalah ada yang lebih penting.
Ada hal-hal yang sangat dirasakan oleh guru.
P3K aja nggak pernah disapa.
Kami kan hampir nggak pernah disapa sama sekali.
Para guru itu.
Jadi itu dulu deh yang diperbaiki.
Kalau kemudian nanti saat ini kan.
Kebijakan program organisasi penggerak ini.
Masih ditahan dulu begitu ya, Bu Uni.
Kalau kemudian nanti akan ada evaluasi atau ada perbaikan.
Saran PGRI programnya akan lebih baik seperti apa?
Kalau pertama ditunda dulu tahun ini.
Dialihkan untuk kepentingan yang lebih penting.
Kemudian kalau melakukan evaluasi evaluasi yang komprehensif.
Mulai dari rancangan programnya.
Seleksinya, keterbukaan, transparansinya.
Programnya itu seperti apa.
Program itu betul nggak, benar nggak kita sudah melakukan need analysis untuk kebutuhan guru.
Siapa yang melatih?
Metodenya seperti apa.
Monitoringnya seperti apa.
Ada juga perguruan tinggi pendidikan LPTK.
Ada LPMP, ada lembaga-lembaga yang.
Jadi mubazir yang pemerintah sudah lakukan di semua daerah di seluruh Indonesia.
Di sana kemudian diseleksi kembali.
Dilihat kapasitasnya dan integritasnya.
Dilihat merah putihnya.
Itu semua bukan kepada banyaknya.
Tetapi kepada jelasnya targetannya.
Target dan sasarannya.
Dan metode apa yang akan dilaksanakan?
Sesuaikah dengan kebutuhan guru?
Itulah yang kami pikirkan.
Oke, baiklah Bu Unifah Rosyidi.
Kalau kemudian tadi Ibu katakan PGRI selama ini jarang begitu ya diajak bicara.
Semoga saran-saran yang tadi disampaikan ini bisa didengar langsung oleh Menteri Pendidikan Nadiem Makarim.
Dan juga bisa diaplikasikan kalau kemudian ada perubahan kebijakan.
Bu Unifa Roshidi, Ketua PGRI, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia News Hour.